Kembali di After 10, sejak tahun 2009 batik telah dikukuhkan UNESCO sebagai warisan budaya Indonesia oleh UNESCO.
Namun hingga saat ini batik masih menghadapi sejumlah tantangan, di antaranya penggunaan bahan kimia dalam proses pembuatannya.
Meski demikian, di Yogyakarta sebuah galeri batik telah menggunakan pewarnaan alam yang ramah lingkungan.
Batik yang didominasi warna biru ini adalah batik karya Galeri Batik Jawa di Yogyakarta.
Selain warna birunya yang berbeda dari warna batik lainnya, jenis batik ini memiliki kelebihan sendiri.
Pewarna yang digunakan bukanlah pewarna kimia, namun berasal dari pewarna alami.
Warna biru ini dihasilkan.
Dihasilkan dari daun nila atau dalam bahasa Latin disebut dengan nama Indigofera tinctoria.
Demi mempertahankan prinsipnya untuk menggunakan pewarna alami sejak tahun 2006, Galeri Jawa bahkan menanam sendiri daun nila ini.
Tujuan dari kami sendiri memang ingin mengembalikan potensi-potensi yang sudah ada sejak dulu, kearifan-kearifan lokal.
Jadi pewarna alam itu ya memulai dengan pembatikan yang kemudian kita proses semuanya.
Dengan pewarna alam, tidak ada kimia sama sekali.
Lalu, dari mana warna indigo yang unik ini dihasilkan?
Biasanya dalam proses pewarnaan batik dilakukan dua kali pencelupan atau pewarnaan.
Pencelupan pertama menghasilkan warna indigo, sedangkan pencelupan kedua adalah pewarnaan dengan menggunakan warna lain.
Namun Galeri Batik Jawa hanya menggunakan pencelupan satu kali saja.
Untuk mendapatkan warna ini.
Dalam tradisi Jawa, jenis batik ini disebut dengan nama klengan.
Secara historis, jenis warna indigo yang juga disebut dengan emas biru ini sudah dikenal di berbagai belahan dunia selama 25 abad.
Sementara itu, pengembangan komoditas berbasis alami saat ini umumnya dikenal lebih mahal dari produk kimia.
Lalu, bagaimana dengan produk pewarna alami indigo ini?
Menurut Laretna, harga mahal adalah kesan di awal saja.
Namun kondisi ini justru lebih murah karena produk pewarna alami ini ramah lingkungan dan tidak merusak alam sama sekali.
Kekayaan alam Indonesia yang beriklim tropis dengan banyak jenis tumbuhan juga membuat Indonesia memiliki banyak peluang warna-warna lain yang biasa digunakan oleh pewarna kimia.
Kalau dari sisi mahal, bisa jadi iya.
Karena tidak bisa instan ya.
Karena prosesnya kan berjenjang ya.
Bahkan mulai dari penanaman.
Sampai ada pembeliannya.
Kemudian ada petaninya dan seterusnya.
Tetapi dari sisi yang lain, sekarang kan kita mengembangkan apa yang disebut ekonomi lingkungan.
Nah, ekonomi lingkungan inilah yang sebenarnya sangat penting.
Kerusakannya bisa jadi sangat atau zero.
Karena limbah tidak ada.
Karena limbah dari pewarnaan ini malah justru menyuburkan tanaman.
Jadi tidak ada kerusakan yang ditimbulkan.
Kemudian kerusakan yang ditimbulkan untuk pemakainya maupun mereka yang melakukan pencelupan.
Mereka sendiri juga sehat.
Nah, ini yang sebenarnya jadinya bisa jadi lebih murah gitu.
Karena kita tidak melihat ongkos kerusakan. Itu.
Impian Galeri Batik Jawa tidak berhenti dengan melestarikan pewarna alam di dalam negeri saja.
Galeri Batik Jawa saat ini terus menembus pasar internasional.
Dengan melakukan kegiatan pameran di berbagai negara.
Dengan mengenalkan batik yang cocok dipakai di berbagai musim.
Dalam waktu dekat mereka akan berpameran di Belanda dan Amerika Serikat.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.